Kegaduhan yang ditimbulkan organisasi kemasyarakatan atau ORMAS kembali terjadi dalam beberapa waktu terakhir.
Pemerintah pun didesak segera merevisi aturan soal ormas dan mengambil tindakan tegas membubarkan ormas yang bertentangan dengan Pancasila.
Organisasi Masyarakat Front Pembela Islam berunjuk rasa di depan Mabes Polri.
Unjuk rasa dipicu bentrokan antara FPI dan Ormas GMBI di sejumlah daerah di Jawa Barat belakangan ini.
Termasuk terjadinya pembakaran Sekretariat GMBI di Bogor pada Sabtu lalu.
Dalam unjuk rasa, FPI menuntut Kapolri Jenderal Tito Karnavian untuk mencopot Kapolda Jawa Barat.
Irjen Pol Anton Charliyan dengan alasan melakukan pembiaran terjadinya konflik antara dua ormas tersebut.
Irjen Anton sendiri diketahui menjabat Dewan Pembina GMBI.
Ia pun mengaku siap mundur.
Jika ada kesalahan prosedural yang ia lakukan.
Bentrokan antara FPI dan GMBI telah masuk ranah hukum.
Kapolri memastikan akan memprosesnya sesuai aturan yang berlaku.
Kegaduhan akibat aksi sejumlah ormas dalam beberapa waktu terakhir sudah mendapat perhatian khusus dari pemerintah.
Pemerintah bersama DPR telah mewacanakan revisi regulasi terkait organisasi masyarakat.
Kementerian Dalam Negeri sendiri tanpa menyebut nama ormas yang dimaksud.
Secara khusus menyatakan akan menindak tegas.
Ormas-ormas yang bertentangan dengan Pancasila sebagai ideologi negara.
Tentunya akan ada langkah-langkah secara cepat untuk menyelesaikan seandainya ada ormas yang sudah lantang ya.
Menantang saya anti Pancasila, ya silakan pergi dari Indonesia.
Desakan agar pemerintah mengambil sikap tegas juga telah disuarakan berbagai pihak.
Salah satunya dari PBNU yang meminta kepada Presiden membubarkan
Ormas-ormas yang bertolak belakang dengan empat pilar kebangsaan.
Tak peduli apa pun latar belakang ormas tersebut.
Oleh karena itu, Bapak Presiden,
Organisasi yang jelas-jelas bertentangan dengan empat pilar.
Atas nama Islam kek, atas nama Kristen kek.
Yang bertentangan dengan empat pilar.
Mohon NU mohon agar pemerintah membubarkan ormas-ormas itu.
Kekhawatiran sejumlah pihak akan potensi kegaduhan akibat aksi ormas-ormas tertentu.
Patut menjadi perhatian pemerintah.
Perlu adanya regulasi yang mengatur agar peran ormas bisa meningkatkan.
Kesetiakawanan sosial dan memperkuat persatuan.
Bukan justru menimbulkan gesekan karena adanya perbedaan.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Dan untuk membahas anarkisme organisasi kemasyarakatan yang cenderung meresahkan publik,
Di studio CNN akan hadir sejumlah narasumber nanti.
Tapi sebelumnya mari kita berbincang dulu dengan Ketua GMBI.
Yang berada di Bandung, Jawa Barat.
Melalui sambungan telepon.
Sambungan satelit maksud kami.
Pak Fauzan bersama kita sudah.
Dengar saya dengan baik ya Pak ya?
Ya, ini sengkarut hubungan antara GMBI dan FPI tidak tuntas nih.
Hari ini FPI melayangkan pengaduan.
Dan meminta agar Dewan Pembina ya atau penasihat Anda Pak Anton Charliyan.
Untuk diberhentikan dalam jabatannya sebagai.
Kapolda Jawa Barat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pertama, saya sampaikan dulu bahwa.
Pak Anton Charliyan adalah dewan pembina kita.
Pembina itu di kita ini garis.
Ya, hierarkinya tidak ada instruksi apa pun.
Jadi tidak ada instruksi apa pun dalam pergerakan.
Tertanggal 12 Januari dari Pak Kapolda. Tidak.
Kami bergerak langsung karena kami atas dasar.
Anggaran dasar rumah tangga kami jelas setia bela Pancasila.
Siapa pun yang jelas-jelas ideologi bangsanya bukan Pancasila.
Mungkin persoalan yang tadi dilakukan oleh Rizieq Shihab.
Untuk mengadakan gerakan saya kira kurang pas, kurang pantas.
Kalaulah kita bicara proses hukum yang taat hukum.
Aturan, biarkanlah proses hukum itu berjalan sebagai aturannya.
Jadi perlu saya klarifikasi kepada seluruh rakyat Indonesia.
Mungkin saya akan sampaikan bahwa kejadian yang sebenarnya.
Jangan sampai ini diputarbalikan.
Diputarbalikan fakta yang sesungguhnya dan sebenarnya.
Jadi pada kejadian kemarin yang ada di Bandung, di Mapolda,
Pertama, bahwa kita ini ada LSM social control.
Sebagai pendamping peran serta masyarakat.
Jadi kita harus pertama dulu kronologisnya.
Sebagai peran serta masyarakat itu wajib.
Di kita ini salah satu fungsinya ada social control.
Nah, ketika tanggal 11 Januari 2017.
Kita ini sudah bergerak meminta kepada Kapolda untuk segera memproses.
Penistaan terhadap Pancasila dan penistaan terhadap suku bangsa Sunda.
Pelecehan terhadap AA adalah sampurasun.
Nah, yang kita tekankan hari ini karena ini ada menyangkut.
Berbangsa dan bernegara, ideologi bangsa.
Maka kami tanggal 12 Januari itu bergerak.
Bergerak atas instruksi langsung saya sendiri sebagai ketua umum dan sekaligus sebagai pendiri.
Jadi sekali lagi di garis bawah.
Hierarki Dewan Pembina adalah membina kita.
Membina kita untuk kita menjadi bermoral, pintar, dan solid.
Hanya sebatas itu.
Tidak ada instruksi langsung.
Tidak ada menginstruksikan apa pun tidak.
Itu adalah hak langsung ketua umum.
Jadi kalau hari ini Rizieq Shihab mengerahkan massa untuk mengganti Kapolda Jawa itu kurang pas.
Karena itu adalah proses hukum.
Jadi dia harusnya mulai sadar.
Dan ini presiden buruk apabila.
Ini presiden buruk.
Jadi hukum tetap sebagai panglima di negara Republik Indonesia.
Dan perlu dicatat bahwa kami tidak mengadakan pengerahan massa adalah pengerahan massa pertempuran balik.
Melawan balik tidak.
Kami dirugikan sekali.
Jadi di Bogor itu langsung dibakar.
Di Kabupaten Tasikmalaya, Manonjaya, itu juga dibakar.
Di Kabupaten Ciamis itu diruksak sekretariat.
Kami sudah sepakat.
Satu kata, satu sikap, satu suara, satu tekad, satu komando.
Jadi saya komandokan kepada seluruh keluarga besar GBI untuk menahan emosi, untuk meredakan.
Kita serahkan kepada proses hukum.
Proses hukum yang sudah berjalan.
Jadi yang kejadian kemarin penusukan itu buka oleh GMBI.
Mohon maaf, bukan oleh GMBI.
Silakan, fakta-faktanya sudah ada.
Mungkin seperti itu.
Pemukulan juga tidak ada?
Karena yang dituduhkan kan pengeroyokan yang dilakukan oleh anggota GMBI kepada salah satu laskar yang tertinggal katanya.
Ini tidak ada pemukulan oleh GMBI.
Faktanya bisa dilihat dari video.
Semuanya ada, faktanya ada.
Jadi tidak ada pemukulan oleh GMBI.
Mulai dari awal pembubaran sampai akhir kita tertahan sampai jam 7 malam.
Jadi sampai jam 7.
Baik, kita akan jeda terlebih dahulu. Ya, Pak.
Pak Fauzan ditahan dulu.
Kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami. Ya, di
Sejumlah narasumber, ada Novel Bamukmin, Sekjen FPI DKI Jakarta, dan Pak A.S. Hikam, akademisi politik dari.
Presiden University. Tapi terlebih dahulu saya akan menghubungi Pak Awi Setiono, Kabag Mitra Biro Pen.
Divisi Humas Polri. Selamat malam, Pak Awi. Selamat malam, Mas Alvito. Ya, saya tahu waktu Anda sangat terbatas, tapi apa yang kemudian Polri lakukan dari laporan yang disampaikan FPI tadi?
Ya, tadi FPI sudah mengajukan laporannya. Apa yang kemudian diambil sebagai langkah lanjutan oleh Polri terkait dengan itu?
Ya tentunya kami kan sekedar penerima aspirasi karena pimpinan kita tidak ada di tempat.
Tentunya tadi Bapak Karopenmas akan segera membuat laporan kepada Bapak Kapolri.
Tentunya nanti Bapak Kapolri yang akan menindaklanjuti hal tersebut dari beberapa tuntutan.
Ada delapan.
Catatan kita terkait dengan pertemuan tadi.
Oke, posisi Pak Anton Charliyan sebagai Kapolda sekaligus juga sebagai ketua atau Dewan Pembina salah satu ormas diketahui oleh Mabes Polri, Pak?
Terputus tadi pertanyaannya, coba diulangi.
Ya, Pak Anton Charliyan kan tercatat sebagai Kapolda, tapi juga sebagai pembina.
Dari organisasi masyarakat, gerakan masyarakat bawah Indonesia yang di Bandung itu.
Apakah itu diketahui oleh Mabes Polri?
Ya, sepengetahuan pimpinan Polri.
Karena memang di Perkap nomor 14 tahun 2011 tentang Kode Etik Profesi Kepolisian Negara Republik Indonesia di pasal 16 huruf D.
Setiap anggota Polri dilarang menjadi pengurus dan atau anggota lembaga suatu.
Masyarakat dan organisasi kemasyarakatan lainnya tanpa persetujuan dari pimpinan Polri.
Maksudnya apa di sini bahwasanya memang beliau sudah mendapatkan izin dari pimpinan ya.
Dan itu diperbolehkan, Pak, memang dalam aturannya?
Tadi saya sampaikan perkapnya demikian bunyinya. Jadi kalau seizin saya pikir juga tidak ada masalah.
Apalagi beliau ini kan kapasitasnya kan sebagai pembina ya, Harkamtibmas ya.
Kamtibmas kan pengamanan Swakarsa kita harapkan juga bisa membantu tugas-tugas kepolisian dalam mengemban ketertiban masyarakat.
Minimal beliau-beliau itu bisa menginfluencer ya, mengajak peran mereka membantu terkait dengan tadi keamanan dan ketertiban masyarakat.
Dan dalam pelaksanaannya implementasi itu kebanyakan masyarakat sendiri malah yang menarik ke pimpinan-pimpinan kita.
Untuk menjadi pembina lah, menjadi penasehat lah, banyak ya kita jumpai yang demikian.
Oke, dari penjelasan itu artinya sebenarnya permintaan dari FPI tidak tepat sasaran atau bagaimana kemudian?
Kalau permintaan FPI tentunya nanti tetap itu penilaian dari pimpinan ya.
Tapi untuk fakta-fakta yang kita hadapi di lapangan, kemudian peraturan yang ada, demikian bunyinya. Ya. Pak.
Ada cerita antara FPI dan GMBI ini sekarang ini.
Apa yang kemudian dilihat oleh Mabes Polri soal ini?
Ya, betul. Memang dari beberapa kasus yang ada terjadi ini, mereka kebanyakan terprovokasi ya.
Terprovokasi terkait dengan ujaran kebencian yang ada di medsos, kemudian berita-berita hoax yang ada di medsos.
Yang.
Tentunya tidak disaring dulu, ditelan mentah-mentah oleh mereka-mereka yang ada di lapangan.
Sehingga yang terjadi beberapa dari mereka terjadi benturan itu dari tersangka yang kita periksa pengakuannya demikian.
Mereka terpancing isu terkait ada teman teman mereka yang ditusuk lah demikian.
Ada yang dianiaya, dan lain.
Dan ini belum tuntas ini kan Pak?
Oleh Mabes Polri?
Atau dari kepolisian Jawa Barat?
Kan kasus per kasus kan kemarin memang sempat terjadi ya.
Termasuk pengerusakan yang ada di Jalan Soekarno-Hatta, kemudian ada penganiayaan yang dekat rumah makan Ampera.
Kemudian ada pengelemparan sekretariat GMBI di Ciamis, kemudian pelemparan juga ada di Tasikmalaya.
Dan terakhir pada tanggal 13 itu terjadi.
Kebakaran rumah pimpinan GNPI dan sekretariatnya yang ada di Bogor.
Tentunya itu proses terus berlanjut.
Masih didalami, Pak ya?
Pak Abi, terima kasih atas waktunya, Pak. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam Pak Alvin.
Oke, kita akan lanjutkan perbincangan ini. Saya ke Bung Novel terlebih dahulu.
Apa sih sebenarnya tuntutan yang ingin disampaikan oleh FPI?
Jadi kami turun.
Dalam rangka untuk meminta kepada Kapolri untuk segera mencopot Kapolda Jabar, Anton Karlian.
Karena kita melihat kejadian di lapangan sesungguhnya itu adalah penyerangan yang memang sudah dipersiapkan sebelumnya.
Mereka menenteng-nenteng senjata, kemudian mereka juga menenteng balok segala mungkin yang justru ada di dalam Polda itu sendiri.
Yang kita sudah melihat.
Padahal sebelumnya kami juga dari MPI ini turun.
Itu juga bagi-bagi makanan, termasuk mereka juga kita kasih.
Artinya kita menjalin kebersamaan, persaudaraan, pembinaan untuk mereka gitu.
Tapi ini sepertinya pas ketika Habib Rizik sudah selesai, jauh meninggalkan lokasi, ada sisa-sisa.
Santri yang tercecer.
Yang kebenaran di salah satu rumah makan.
Nah, di situlah saudara Umar yang sedang lagi.
Dalam keadaan sendiri diserang, digebukin rame-rame.
Sehingga tangannya patah oleh GMBI sendiri.
Saya punya datanya, saya buktinya, semuanya itu fotonya ada.
Bahkan videonya ada.
Termasuk provokasi-provokasi sebelum yang memang sudah dipersiapkan untuk menyerang ulama.
Nah, ini ada apa ulama diserang? Ya kan?
Hanya PKI komunis yang benci dengan ulama.
Ini GMBI bukan?
GMBI. Jadi kita melihat ada benang merah di sini.
Yang kita melihat.
Yang namanya GMBI, masyarakat bawah ini, gerakan masyarakat bawah ini proletar.
Yang biasa dipakai oleh komunis.
Begitu juga lambang-lambang yang lagi begini ikutin Hitler.
Itu sudah jelas garis serangannya.
Hanya yang benci kepada ulama itu adalah komunis. Baik.
Yang dibungkus dengan kebinekaan.
Kita konfirmasi ke Pak Fauzan, Ketua GMBI di Bandung.
Apa tanggapannya Pak Fauzan?
Oh, itu semua yang dikatakan tadi oleh
Apa Novel ya, Novel.
Nopen itu salah berat.
Ini kan saya yang turun langsung di lapangan.
Jelas, tidak ada kasih-kasih makanan.
Kita memang sudah dari awal juga sudah di.
Itu di apa?
Ada pembatas kawat berduri.
Dan itu yang digambarkan itu mobil.
Seperti mobil itu dikerumin itu memang mobil kita itu.
Mobil ambulan kita yang lagi membagikan.
Jadi jangan diputarbalikan.
Kita pertama kali, saya katakan lagi.
Bahwa kami tidak, artinya tidak melawan dan menghujat para alim ulama.
Kita mendudukan ulama dan tokoh agama.
Tokoh agama pun di atas kita.
Anda harus bisa membuktikan fakta.
Coba buka, diperbesar itu.
Bajunya GMB itu tidak pernah berubah.
Ada lambang Garuda.
Ada Setia Bela Pancasila.
Dan perlu kalau dikatakan tentang kita ini adalah.
Wah, sangat berat.
Malah kita mencurigai.
Gaya-gaya yang dilakukan oleh FPI adalah gaya-gaya ISIS, merekrutmen anak-anak kecil untuk berbuat radikal.
Nah, ini perlu disampaikan kepada masyarakat.
Kita jelas hari ini juga kita bikin petisi penyelamatan NKRI dan Pancasila.
Ini masalah ideologi bangsa.
Ini ideologi bangsa yang kita pertahankan.
Anggaran dasar rumah tangga GMBI.
Ini bisa saya perlihatkan.
Anggaran dasar rumah tangga kita sudah tercatat sekali.
Empat pilar ada di sini.
Pertama kita bela negara.
Kedua, setiap bela Pancasila.
Bela negara ini Bhinneka Tunggal Ika.
Setia Bela Pancasila.
Nah, tiga, bahwa kita ini terus terang.
Kita ini menghargai keragaman.
Dan empat, perlu dicatat.
Bahwa kita di sana dikatakan mengangkat harkat

Khususnya umumnya masyarakat Indonesia.
Atas dasar kekeluargaan dan gotong royong yang dilandasi oleh amanah, amalia, dan istiqomah. Ya.
Dengan segala resiko.
Menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar.
Tegakkan keadilan dan kebenaran.
Bahwa kita ini bukan yang dikatakan seperti tadi.
Ini perlu diklarifikasi.
Saya sudah beberapa kali meminta.
Kepada petinggi-petinggi FPI.
Mari kita buktikan fakta itu.
Disaksikan oleh semua.
Itu siapa yang memukul?
Jangan hanya ngomong saja di medsos.
Ini kalau menebarkan kebencian.
Kita kalau memang menginginkan ada persatuan.
Tetap ada penyangkalan dari.
Tetap ada penyangkalan dari GMB bahwa akan ada pemukulan ya?
Mari kita buktikan.
Pada waktu kejadian ini akan LSM banyak.
Banyak LSM itu.
Kami tidak mau menyebutkannya.
Sekarang silakan Anda proses, perlihatkan, buktikan.
Dan kita buka bersama-sama.
Malah kami, saya sendiri meminta kepada pemerintah daerah Jawa Barat.
Untuk membuka fakta-fakta ini.
Itu disaksikan oleh seluruh aparat.
Jadi laporkan saja.
Ini proses hukum.
Baik, silakan tanggapi.
Ya, jadi kita melihat ini gambar.
Kalau bisa dikeker jelas GMB lagi operasi dengan gaya apa ini kalau begini nih?
Hitler sama, kemudian juga komunis-komunis luar juga sama.
Seragam GMBI langsung dengan senjata tajamnya.
Jadi latar belakangnya kita jelas.
Ini tetapi yang kita dapatkan seperti ini.
Dan ini bukti pengeroyokan.
Termasuk ada oknum kepolisian.
Yang bukan melindungi daripada.
bukan melindungi daripada rakyatnya
Masanya justru membiarkan digebukin, dikeroyok.
Itu dapat di mana?
Dapat dari orang-orang FPI yang ada di jalanan.
Itu bukan meme.
Jadi kita langsung dari orang-orang FPI sendiri gitu.
Seragamnya sama yang dipakai dengan Kapolda.
Ini bagai supaya.
Anda pakai ini sama sama.
Sama ini orasi.
Ini lihat sendiri.
Di sebelah kanan ini Garuda.
Di belakangnya tertulis tiga panah.
Kok bisa orasi di hadapan, di depan Mabes, di depan Kapolda sendiri? Coba buka, lebarkan.
Kalau bukan golongan Anda, bukan kelompok Anda.
Kenapa bisa orasi?
Ini seragam Anda.
Ini seragam Anda.
Anda nggak bisa mengelak.
Ini seragam Anda.
Ini seragam Anda.
Seragam yang mana? Dan pasti
yang pasti ya
Yang mengadakan pemukulan itu senggaramnya mana? Patah.
Kita hentikan dulu di sini.
Kita hentikan di sini dulu.
Pak Hikam, bagaimana tanggapannya?
Tentang yang mana ini?
Ya ini konflik antara GMBI dan FPI ini kan konflik antar ormas.
Yang seharusnya ormas itu menjadi muara aspirasi dari masyarakat untuk melaksanakan kegiatannya.
Menyampaikan pendapatnya dan lain sebagainya.
Dan kita lihat ini tidak mengarah pada kondisi yang konstruktif, produktif, tapi malah destruktif.
Ya, kalau saya sebagai pengamat politik tentu saja melihat dari perspektif perkembangan politik atau dinamika politik.
Selama beberapa tahun pasca reformasi.
Salah satu hal yang menyebabkan munculnya kasus kasus seperti ini adalah karena ada penyumbatan di dalam electoral politics.
Artinya di dalam politik yang menggunakan perwakilan.
Jadi melalui partai politik, melalui parlemen, melalui para wakil rakyat.
Itu ada kemacetan-kemacetan.
Nah, salah satu indikatornya kan tingkat kepercayaan publik kepada parlemen.
Yang semakin menurun. Nah, oleh sebab itu di dalam masyarakat yang terbuka dan demokratis.
Biasanya kemacetan itu kemudian dibawa ke masyarakat sipil, Mas.
Nah, karena di masyarakat sipil ada organisasi-organisasi yang besar seperti ormas, LSM, kelompok profesional.
Maka kemudian saluran politik yang mampet di atas tadi itu atau di elektoral tadi.
Kemudian masuk ke situ.
Nah, di situlah kemudian ada pertarungan sesama organisasi masyarakat sipil.
Dalam kasus ini adalah katakanlah FPI dan GMBI.
Tetapi kemungkinan akan ada juga yang lain lain.
Nah, kecenderungan seperti ini ya kalau bukan melakukan.
Menggunakan kekerasan sebetulnya cukup sehat.
Hanya saja memang tidak bisa politik itu hanya dikerjakan pada tataran masyarakat sipil.
Harus dibawa ke elektoral karena undang undang dasar kita dan juga undang undang politik kita kan lebih cenderung kepada ke sana.
Nah, oleh sebab itu kasus kasus seperti yang di Bandung, kemudian di Pontianak ada penolakan dan sebagainya itu.
Kalau kita lihat secara politik makro itu adalah pertanda yang memprihatinkan tentang suatu kemungkinan macetnya atau bahkan gagalnya elektoral politik.
Jadi ya kalau.
Diselesaikan pada tataran masyarakat sipil saja ya, apalagi kalau partai politiknya malah ikut di dalam percekcokan seperti itu ya tambah akan lebih ribet lagi.
Oke, kan kita ngelihat bahwa GMBI di GMBI itu ada ternyata ada Kapolda di dalam.
Terus kemudian ada FPI yang sebagian orang mengatakan bahwa ini juga bagian dari pertarungan kepentingan politik di.

Nah, sampai sejauh mana itu bisa dikorelasikan dengan bagaimana politik mengkooptasi ormas-ormas?
Ya, itu salah satu implikasi bagaimana masyarakat sipil yang sudah apa namanya menjadi terpolitisasi itu kemudian masuk juga aparat.
Jadi protes daripada FPI itu sebetulnya juga cukup legitimate bahwa sebaiknya ya aparat-aparat itu.
Tidak kemudian terlibat langsung di dalam.
Ormas ya, walaupun tentu secara legal formal tadi dikatakan oleh Pak siapa tadi?
Pak, bukan yang dari.
Pak Alwi itu legitimate, memang betul.
Cuma kan kalau sudah terjadi konflik seperti ini akan rada sulit untuk memisahkan secara telak antara posisi pembina dengan masalah masalah pelanggaran.
Nah, oleh sebab itu saya kira solusinya itu memang kalau hanya menggunakan demonstrasi dan menggunakan apa namanya.
Ya, sosial media atau bahkan penyelesaian hukum, menurut saya itu nanti juga akan berpanjang-panjang juga.
Saya kira kalau saya boleh mengusulkan Pak Novel ya dan Pak Fauzan, bisa enggak kalau mungkin mereka itu bertemu dan mencari resolusi konflik aja.
Bagaimana yang lebih amiable, lebih efektif supaya konflik-konflik seperti ini yang muncul dari kasus-kasus kecil tapi kemudian bisa merebak.
Dan kemudian aparat hukum bisa kemudian ikut di dalam proses itu.
Barangkali ada ormas besar seperti Muhammadiyah atau seperti NU atau bahkan MUI atau yang lain menjadi.
Tengah untuk mencari itu daripada kemudian nanti yang repot itu kalau ini diikuti di daerah-daerah lain.
Sebab saya tahu FPI ada di seluruh Indonesia, GMBI juga demikian, bukan hanya Jawa Barat loh GMBI itu.
Ya, jadi saya kira perlu dicari alternatif daripada sekedar melakukan pressure demonstrasi atau bahkan menggunakan model penegakan hukum seperti ya dibawa ke pengadilan, diinvestigasi terus.
Jadi kita melihat ideologi dulu. Kalau ideologi udah nggak sama, berhaluan dengan komunis kita sulit. Enggak, ini.
Jadi bolak-balik komunis.
Iya, karena kan kita melihat dulu.

Iya, jadi kita melihat dulu. Dan ini kan organisasi preman yang jauh daripada Pancasila.
kalau ideologinya bukan pancasila ya kita ada
Pancasila jauh, nggak ada Pancasila berketuhanan model kayak preman kayak begitu.
Satu satu. Kita nggak dengar nih, kita nggak dengar satu-satu.
Kita dengar Pak Novel dulu ya, Pak Fauzan ya, silakan.
Ya kita.
Lahirnya FPI ini kan kita melihat daripada yaitu untuk membina moral justru masyarakat yang ada di Indonesia ini.
Membereskan, meluruskan gitu.
Termasuk ini kan preman penyakit masyarakat yang harus kita bereskan juga, yang kita harus obatin.
Bukan malah dilindungi, bukan malah dipakai jasanya untuk mengobok-ngobok kebinekaan, untuk menghancurkan NKRI ini gitu.
Seharusnya dibina atau enggak justru mendekatkan kepada ulama, mendekatkan kepada tokoh-tokoh agama.
Bukan menyerang ulama.
Hanya menyerang ulama lagi-lagi bukan orang ya itu jauh daripada di pendidikan agama.
Itu maksudnya FPI?
Iya, ini kan yang dipermasalahkan yang ingin diserang sebenarnya Habib Rizieq gitu kan.
Karena kita punya rekaman, rekaman demi rekaman. Maka kalau kita mau perang fakta, ayo kita buktikan.
Mau perang fakta mana? Kita punya data-data yang lengkap.
Rekaman-rekaman yang lengkap itu semua kita punya.
Kita gelar aja fakta itu apa yang ada.
Baik, Pak Fauzan.
Gini Pak, kalau anggota kami terbukti, kami yang menghantarkan, saya yang bertanggung jawab penuh.
Itu kebiasaan kami. Boleh Bapak cek, anggota GM kalau salah itu semua di penjara.
Tangkap ini anak buah Anda ini.
Saya mau tanya.
Ini. Nah, ini celurit ini sama Alat senjata tajam nih. Nih, dengerin, dengerin, dengerin dulu. Ini resmi ini. Gantian,
Di depan background lambang Anda ini.
Nggak bisa dibohongin. Ini resmi.
Silakan Pak Fauzan.
Gini, ini persoalannya jelas.
Saya mau tanya dulu.
Tadi sebagai pengacara itu ada di lapangan tidak?
Ya, Pak Novel itu ada di lapangan tidak?
Atau hanya berdasarkan medsos?
Tanpa di lapangan semuanya kita punya data yang lengkap. Cukup.
Namanya pengacara itu nggak ada semua pengacara ada di lapangan pada saat.
Pengacara itu menangani kasus.
Semuanya berdasarkan bukti dan saksi.
Anda harus menghargai dulu. Nggak perlu di lapangan.
Di lapangan juga Anda bisa sampai ke tempat penganiayaan.
Sudah bisa menantang hari ini fakta. Mari kita fakta.
Kita buka semuanya apa yang ada. Kita punya bukti yang cukup. Gelar di Ya, oke.
Oke, gimana Pak? Ini udah siap, sama-sama sudah siap dengan menggelar fakta, itu gimana?
Ya fakta itu kan memang bisa.
Versi siapa?
Iya kan fakta itu mungkin bisa yang secara empiris.
Tapi kan juga kadang kadang bukan hanya yang empiris juga kan bisa diinterpretasikan fakta fakta itu.
Nah, dari debat ini saja sudah kelihatan bahwa kalau kita mau menggunakan model yang dikatakan Pak Novel tadi ideologis, sudah sulit untuk ketemu.
Apalagi kalau kita mau menggunakan cara pressure.
Nah, bahkan secara hukum pun.
Kalau kita bicara seperti tadi, tentu akan bertele-tele juga.
Nah, itu bagus-bagus saja yang hukum tadi, tapi akan lebih bagus juga kalau ada upaya dari kedua belah pihak.
Dari tokoh-tokoh masing-masing untuk ketemu.
Sebetulnya apa sih persoalan kita ini sehingga ada apa sampai perseteruan seperti itu.
Kalau sudah argumen pastilah.
Ideologi bangsa, falsafah berbangsa dan bernegara, Pancasila adalah harga mati.
Ya, Anda yang merusak Pancasila, Anda merusak Pancasila. Harga mati bagi kami.
Nggak berketuhanan. Itu Anda. Anda tidak berketuhanan menyerang ulama-ulama yang membawa ketuhanan.
Anda ketuhanan di mana? Oh, ulama Anda Pancasila Anda serang.
Kita ini Bhinneka Anda merusak.
Preman gimana? Sampah masyarakat Anda. Bhinneka.
Kita akan jeda terlebih dahulu, kami akan kembali sesaat lagi. Tetaplah bersama.
Kita kembali, kita akan lanjutkan perbincangan ini. Pak Fauzan harus turun terlebih dahulu.
Tapi akan bergabung dengan kita kembali.
Dan kami baru saja mendapatkan informasi bahwa telah terjadi gempa bumi di Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Berdasarkan info yang kami peroleh dari BMKG.
Gempa terjadi di barat daya Kabupaten Deli Serdang, Sumatera Utara.
Pada pukul 19.42 waktu Indonesia Barat.
Gempa berkekuatan magnitudo 5,6 dengan kedalaman 10 km.
Hingga saat ini belum ada informasi lanjutan apakah gempa berpotensi tsunami atau tidak.
Kami akan masih terus memperbaharuinya untuk Anda.
Termasuk juga apakah ada kemungkinan jatuhnya korban dari peristiwa ini.
Pak Hikam, apakah ini kemudian.
Ini kan dua ormas berseteru.
Dua-duanya pakai otot.
Ya, ada pemukulan, kemudian terjadi penyerangan, pembakaran dan lain sebagainya.
Apakah ini juga menunjukkan bahwa aparat keamanan kita tidak tegas untuk melaksanakan tugasnya?
Ya, ada kemungkinan seperti itu ya.
Tetapi saya lebih juga cenderung mengatakan bahwa memang pressure dari kelompok kelompok seperti FPI atau GMBI.
Dalam perpolitikan Indonesia ini makin lama makin kuat karena diberi ruang.
Dan kemudian selain lemahnya elektoral tadi, memang negara tidak terlalu hadir di dalam menyelesaikan persoalan-persoalan. Ada.
Mengapa negara tidak hadir?
Ada banyak alasan.
Tetapi yang menurut saya penting adalah bagaimana sebetulnya aparat hukum.

Aparat keamanan dan penegak hukum ini memang konsisten di dalam menghadapi setiap persoalan yang terkait dengan masalah konflik dan kekerasan seperti ini.
Nah, inilah yang kemudian dipotret oleh para aktivis atau para peneliti di dalam masalah konflik sosial.
Bahwa kecenderungan konflik-konflik yang seperti ini bukannya semakin turun, tetapi semakin naik jumlahnya.
Apalagi kalau konflik yang melibatkan masalah masalah agama.
Nah, oleh sebab itu kehadiran negara ini memang harus betul-betul apa namanya dirasakan dan direfleksikan dalam ketegasan dan kekonsistenan di dalam mengambil keputusan di dalam hal ini.
Nah, oleh sebab itu saya kira sebab yang paling penting yang harus diselesaikan atau harus dipecahkan adalah.
Bagaimana aparatur pemerintah, aparatur keamanan, dan aparatur penegak hukum ini di dalam menyikapi konflik konflik ini betul betul konsisten dulu.
Tuntutan FPI hari ini itu kan salah satu yang dipakai adalah argumentasi seolah olah ada pemihakan kan gitu.
Padahal kan menurut aparat penegak hukum tidak demikian begitu kan.
Nah, ini bagaimana Memetakan itu?
Ya, mendamaikan atau paling tidak menyatukan, membuat titik temu antara aparat keamanan sendiri dengan mereka yang berkonflik.
Pak Fauzan, apakah mungkin ada titik temu?
Ya gini aja, nggak usah terlalu banyak di debat. Kita gelar bukti saja sekarang.
Ya, jangan sampai membuka adalah foto-foto yang masa lalu.
Nah, tapi yang ada keterikatan dengan hari ini, dengan persoalan ini. Nah, akhirnya udah ketahuan sendiri, udah takut dia. Nah.
Loh, bukan takut. Udah kelihatan Anda. Kita tidak pernah takut. Iya, udah, itu bukti. Nggak ada. Itu foto-foto waktu kita menjaga keamanan kita. Itu udah bukti, Anda udah ketahuan, udah tahu, itu udah bukti. Itu ribut kita dengan ormas yang lain.
Nggak ada. Kita udah buktikan aja. Iya. Udah buktikan aja. Apalagi dibukti lebih jelas lagi. Kalau memang siap, Anda gelar bukti. Kalau dibuktikan lebih jelas lagi sekarang Ayo.
Jelas. Jelas. Ayo, ayo. jelas, Nanti Kalau ini terbukti.
Kami ini GMB.
GMI ini siap ketika memang terbukti kita salah, kita siap dipenjara dan siap ditahan. Negara ini bukan tempat preman. Indonesia merdeka, ulama, perjuangan umat Islam.

Merusak Pancasila. Konflik di layar ini tidak turun sampai ke akar rumput.
Karena.
Karena bapak-bapak ini ketegangan masih terjadi di akar rumput. Apakah tidak mungkin ada cara?
Ini kan bapak-bapak dua-duanya elit nih.
Sama-sama elit ya, karena yang satu sekjen, yang satu ketua.
Jadi kalau misalnya anggota melihat seperti ini ke bawah, kemungkinan konflik.
Akan masih terus berlanjut, bukannya berakhir.
Nggak akan mungkin ada cara untuk bisa mengakhiri konflik.
Ya berakhir harus semuanya diproses secara hukum.
Kan kita negara hukum.
Ya, negara hukum.
Kita serahkan semuanya kepada proses hukum.
Termasuk tadi kita ke Mabes Polri untuk diselesaikan masalah hukum.
Dan kita meminta untuk hukum ini tegakkan adil-adil.
Walaupun itu menyangkut Kapolda sendiri.
Harus jangan tebang pilih, jangan seperti pisau.
Tajam ke bawah, tumpul ke atas.
Ini harus ditindak.
Bukan mengamankan, membuat tentram warganya, membuat kenyamanan.
Justru membuat hiruk pikuk, membuat resah, membuat gaduh.
Yang masyarakat sendiri kagak nyaman.
Punya Kapolda seperti ini gitu.
Makanya nggak ada apanya.
Seperti di Kapolda-Kapolda lain justru membuat suasana yang kondusif.
Bukan memakai jasa preman.
Yang selalu memang membuat resah.
Akhirnya ketularan Kapolda.
Sebagaimana preman memang meresahkan masyarakat gitu.
Apakah sudah ada komunikasi dengan ketua
Ketua Dewan Pembina atau hanya Dewan Pembina?
Saya sudah sampaikan beberapa kali.
Bahwa Dewan Pembina itu hanya sebatas membina kita.
Agar kita beradab dan beretika.
Ya, tapi maksud saya setelah.
Maksud saya setelah adanya.
Sudah kita sampaikan.
Ayo kita gelar fakta yang sebenarnya.
Apa yang terjadi?
Apa benar GMBI yang melakukan itu?
Oke, kalau menurut GMBI, pemukulan itu dilakukan oleh siapa? Kita gelar sama-sama dong. Ayo kita gelar sama-sama.
Kalau misalnya bukan GMBI?
Oleh LSM lain.
Itu tanyakan saja.
Buka dong kalau Anda.
Kalau Anda tahu jangan Anda umpet.
Berarti bekerja sama melanggar hukum.
Bekerja sama melanggar hukum.
sebenarnya anda dan dia sama
Yang Anda ketahui.
Ketika di Mapolda kala itu ada organisasi lain.
Banyak sekali organisasinya.
Banyak sekali organisasi yang kemarin tanggal 12 Januari itu. Ini
Ini nggak jelas pengeroyokan.
Manggala Garuda Putih.
Bawa balok semua ini.
Ini Anda lihat ini.
Semua di sana.
Ini seragam Anda ini.
Jadi coba lihat secara jelas. Itu diketahui sebagai
Ini orangnya korban.
Sudah.
Enggak, itu udah.
Data itu sudah disampaikan ke polisi?
Udah semuanya gitu.
Kita kasih semua data, semuanya udah polisi.
Maka Anda mau gelar fakta aja.
Siapa ormas-ormas di belakang Anda?
Preman semua yang di belakang Anda.
Silakan gelar.
Nih kerjaan preman kayak begini.
anda benci sama ulama
sama umat islam
ada apa anda benci
yang jelas bahwa pasapak
ideologi anda apa
Santri. Gelar fakta. Ada apa Anda benci? Yang jelas bahwa falsafah berbangsa negara Pancasila tidak boleh dirubah ideologinya. Ideologi Anda apa? Ideologi Anda apa? Pak Hikam, ini Ini. Merusak Pancasila Anda Bhinneka.
Bagian dari apa?
Kalau misalnya kita lihat, apakah ini bagian dari transisi demokrasi?
Ya, ini bisa juga menunjukkan bahwa transisi demokrasi menuju konsolidasi ini tidak selesai-selesai.
Kita kan lama banget.
Padahal seharusnya kalau kita berbicara.
Bicara mengenai demokratisasi.
Itu transisi lebih dari 5 tahun itu sudah terlalu lama.
Nah, tapi transisi yang lama seperti ini malah bisa serius dampaknya.
Karena kemudian bisa jadi malah bisa membuyarkan upaya kepada konsolidasi.
Nah, oleh sebab itu memang pada akhirnya antara masyarakat sipil dengan negara ini memang harus.
Pak, ini masalahnya ada di mana?
Di supremasi hukum?
Atau di upaya penegakannya?
Ya kalau dilihat satu hanya satu saja susah, Mas.
Tapi saya sebagai pengamat politik ini tadi itu.
Karena tidak jalan elektoral politik ini.
Dan itulah makanya diperlukan satu perubahan sistem politik ya yang lebih akomodatif terhadap aspirasi rakyat.
Yang prinsip demokrasi kan dari, oleh, dan untuk. Nah.
Darinya ini udah oke di Indonesia melalui pemilu macam macam.
Olehnya juga oke.
Tapi untuk rakyatnya inilah yang kemudian kita sering sekali mengalami kemacetan.
Sehingga rakyat kemudian merasa terasing dari proses politik.
Nah, ini yang kemudian masuk ke dalam masyarakat sipil.
Yang seharusnya secara proporsional dia tidak boleh terlalu besar di dalam mempengaruhi kiprah politik ini.
Karena masyarakat sipil ini kan pendukung utama sebetulnya.
Pelakunya ada di elektoral.
Nah, itu sebabnya maka sebetulnya proses transisi ini harusnya sudah.
Harus sudah tuntas dan masuk kepada konsolidasi.
Sekarang Indonesia ini kalau dikatakan ya formal demokrasi.
Artinya demokrasi formal itu sudah jalan.
Tapi kalau terjadi konflik konflik seperti ini dan kalau tidak segera ada resolusi.
Saya kira, saya khawatir bukan hanya Bandung.
Ini akan muncul di beberapa daerah yang merasa punya aspirasi yang seperti itu.
Nah, kalau terjadi pendekatan dari kedua belah pihak tadi masih mungkin dilakukan.
Tapi kalau udah ngotot.
Ya, nah apalagi kalau kemudian trust kepada penegak hukumnya berkurang.
Maka akan terjadi pelebaran pelebaran masalah.
Dan ini menjadi PR buat Kementerian Dalam Negeri atau kepolisian atau?
Ya, saya kira semua pihak ya.
Termasuk juga bagaimana partai politik melihat situasi seperti sekarang ini.
Sebab mau tidak mau partai politik juga harus bertanggung jawab.
Kenapa terjadi persoalan persoalan di masyarakat sipil?
Karena aspirasi dalam ke partai politik dan ke parlemen macet tadi itu.
Pemerintah sudah jelas ya.
Terutama dalam hal ini presiden dan aparatnya.
Kemudian juga penegak penegak hukum.
Dan termasuk anggota anggota masyarakat sipil juga.
Jangan dikira karena yang sekarang lagi punya masalah ini adalah GMBI atau FPI.
Kemudian organisasi massa yang besar itu kemudian seolah olah give up atau tidak.
Enggak, mereka juga bertanggung jawab untuk apa namanya membenahi persoalan persoalan seperti ini.
Makanya saya tadi ajukan, bisa nggak sih partai partai atau kelompok kelompok organisasi yang besar ini menengahi.
Sehingga konflik konflik seperti ini bisa diselesaikan dengan baik.
Karena dari kita diskusi saja sudah kelihatannya susah banget itu ketemu.
Tapi mungkin cara Indonesia resolusi konflik itu bisa dengan lebih baik kalau tidak formal.
Ketemu bibit PKI udah harus dilarang.
Kan yang intinya PKI nggak boleh.
Komunis nggak ada ideologinya di sini.
Kita menerima dari seluruh agama.
Komunis itu buang.
Anda buktikan kalau kami ISIS. Bibit ISIS juga.
Jauh-jauh daripada ISIS.
Kalau saya udah buktikan.
Anak kecil ikut membakar.
anak anak kecil membangkang
Bahwa kami jelas itu. Semuanya Anda juga punya gaya. Enggak. Gaya.
Saya tadinya berharap menemukan Bapak berdua ini untuk bisa menjadi jembatan ya.
Tapi ternyata saya gagal menjadi.
Kalau ideologi sudah anti ulama itu komunis. Terima kasih.
Bapak atas waktunya dan kami iya, Pak Fauzan, terima kasih atas waktunya.
Kita akan lanjutkan Prime News dengan informasi lainnya.
Bapak-bapak sekali lagi.
Kami akan kembali sesaat lagi.